Bicara agama sebetulnya untuk membuat agama ini tampak lebih indah, ini ada yang dilakukan oleh contoh seseorang ya.
Seorang mualaf keturunan Tionghoa membuka warung makan untuk para fakir miskin dan kaum duafa.
Nah kan kalau kayak begini malahan banyak manfaat yang bisa dipetik ya.
Warung ini namanya adalah Pojok Halal yang menjual nasi kuning hanya dengan harga Rp3.000 per porsinya.
Tapi ada lagi yang lebih istimewa, jika tidak punya uang pun mereka masih bisa menikmati nasi kuning ini dengan gratis.
Enak, murah, dan bersih. Deretan kata itu bisa menggambarkan warung makan nasi kuning yang satu ini.
Buka sejak seminggu yang lalu, warung pojok halal ini melayani pembeli setiap jam makan siang.
Rata-rata terjual 25 porsi per hari.
Namun jumlah tersebut bukanlah target yang ditetapkan oleh Muhammad Yusuf Hamka.
Sang pemilik warung ini menargetkan maksimal 1.000 porsi dikeluarkan setiap hari.
Tiap hari juga memang lewat sini.
tapi kalau untuk mencoba makanan ini sendiri
Baru ini.
Tadi gimana Pak rasanya?
Tadi makan pakai apa aja? Pakai.
Telur sama sayur kacang aja, Bu.
Dengan menu yang cukup lengkap, yakni sayur dan lauk, dipesan dari warteg yang berada di sekitar.
Hal ini dimaksudkan agar warung pojok halal tidak menjadi pesaing bagi pengusaha warteg lainnya.
Uang yang kita simpan adalah bukan uang kita, tetapi
Uang yang kita sedekahkan itu adalah uang kita nantinya.
Tapi kalau uang yang kita sedekahkan itu nanti tabungan kita di akhir.
Yusuf Hamka merupakan mualaf keturunan Tionghoa.
Yusuf tidak membatasi hanya kaum duafa yang boleh membeli di warungnya.
Masyarakat yang butuh makan tapi tidak memiliki uang juga boleh mampir ke warungnya.
Bagi Yusuf, menolong tidak harus memandang latar belakang.
Harga Rp3.000 bukan harga mati.
Bagi yang tidak mempunyai uang, bisa mendapatkan makanan.
Secara gratis.
Yusuf berencana akan membuka 5 cabang lainnya di wilayah Jakarta.
Kehadiran warung nasi kuning pojok halal ini merupakan bentuk kepedulian.
Yang diharapkan dapat menginspirasi masyarakat untuk senantiasa berbagi.